Di Riung Gunung Bogor, Jawa Barat. Heranov, selamat siang.
Apa informasi terkini pasca terjadinya longsor di jalur dari Jakarta menuju Bogor atau menuju kawasan Puncak Bogor?
Ya, informasi terkini dari Desa Riung Gunung, tepatnya di sekitar Masjid Atta Awun, Kecamatan Tugu Selatan.
Di Cisarua Bogor masih terus melakukan upaya evakuasi untuk pembersihan sisa-sisa dari longsor yang terus dilakukan upaya untuk evakuasi.
Seperti yang tampak di layar saat ini adalah satu beko yang dipergunakan untuk membersihkan sisa longsor yang ada di Ruung Gunung ini.
Dan upaya untuk evakuasi dua motor yang informasinya dari pandangan mata saya dan informasi saya himpun.
Masih berada di bawah jalan yang berada di Riung Gunung.
Ini diperkirakan ada 4 orang yang informasinya masih tertimbun di dalam reruntuhan longsor ini dan masih dilakukan upaya evakuasi.
Sebelumnya sudah dievakuasi juga satu angkutan umum Bogor yang dari arah Masjid Atta'awun.
Ini sudah diangkat dan korban sudah dibawa ke rumah sakit Cimacan.
Saya langsung tanyakan bagaimana upaya evakuasi sejauh ini. Sudah ada Danrem Surya Kencana.
Kolonel Infantri.
Hasan bersama juga Kapolres Kota Bogor AKBP Andi Muhammad Diki di sini.
Izin dan kita langsung ingin menanyakan bagaimana upaya evakuasi dari longsor yang ada di Riung Gunung ini.
Untuk sementara kita sudah melakukan proses evakuasi.
Kita kombinasikan antara pembukaan jalan dengan pencarian korban.
Dan sementara ini kan 4 titik yang sudah kita identifikasi sebagai titik terparah.
Daripada longsor ini, ya di gunung yang paling parah dengan dia tahun.
Sementara itu kita sedang kita laksanakan, ini dari TNI Polri sedang.
Berusaha untuk membuka jalan, termasuk dari BPBD dan dari Basarnas juga sudah turun ke lapangan.
Dari empat titik yang diinformasikan itu korban jiwa apakah ada?
Ada korban yang masih dievakuasi sejauh ini.
Sudah kita identifikasi ada 6 korban.
Empat luka selamat, luka-luka, dan dua meninggal sementara.
Tapi kami masih coba lagi untuk memastikan.
Memastikan lagi berapa jumlah sebenarnya yang meninggal maupun yang selamat.
Dua orang yang meninggal ini berada di Riung Gunung atau di titik lain?
Di Ataun yang belum meninggal itu.
Gunung ini masih kita coba karena informasinya masih simpang siur.
Ada yang beberapa bilang ada yang tertimbun, motor longsor sampai ke bawah, ini masih kita cari coba.
Informasinya di Rungdung ini ada dua angkot yang tertimbun di.
Evakuasi.
Sudah dievakuasi untuk angkot.
Sementara motor yang masih kita cari.
Artinya 4 orang selamat itu berada di angkot ya?
Yang di atas.
Yang di lokasi tahun tadi ya, yang sudah kita evakuasi.
Ini ada dua motor lagi yang akan dievakuasi.
Ada 4 orang kabarnya yang tertimbun mungkin Pak di sisa longsor.
Kabarnya dari masyarakat seperti itu, cuma kita masih pastikan, kita yakinkan dulu.
Apa betul ada di timbunan ini, apa hanya sekedar informasi aja?
Yang selamat itu dievakuasi.
Di Pasukan kami sudah survei ke bawah.
Sementara belum kita temukan korban yang dimaksud.
Ini kita coba lagi untuk laksanakan pencarian lagi dengan Kapolres.
Itu dirawat di mana, Pak?
Cimacan. Di Rumah Sakit RSUD Cimacan. RSUD Cimacan.
Pemirsa ingin tahu Pak, bagaimana kronologi kejadian pada pagi hari tadi?
Mungkin Pak Kapolres yang lebih tahu.
Baik, Pak Kapolres, boleh informasinya?
Ya, kalau kronologisnya sekitar pukul antara 9 sampai 10 itu kejadiannya.
Karena pada saat itu hujan, curah hujan.
Sedang besar-besarnya daerah puncak ini.
Dan ini memperparah situasi yang terjadi hujan yang sudah dari 2 hari, 3 hari yang lalu.
Memang hujan terus secara kontinu baik sedang maupun ringan.
Tapi tadi pagi memang puncaknya hujan agak deras sekali.
Antara 9 10 itu mulai berantai longsor terjadi.
Yang sejauh ini informasinya alat beratnya masih kurang dan masih diinformasikan dibawa dari Cianjur ya Pak? Nah, kalau
Berat sebenarnya sih sudah cukup.
Karena juga terlalu banyak juga tidak bisa lewat juga.
Tidak efektif juga.
Nah, ini untuk Ataun alhamdulillah sudah bisa ditembus.
Nah, sekarang kita Riung Gunung yang sedang kita kerjakan.
Supaya bisa terbuka.
Nah, tetapi walaupun itu terbuka juga, belum tentu itu safe untuk dilewati.
Karena akan nanti dari BPBD akan mengecek lagi dari PUPR kelayakannya.
Karena di bawahnya itu kayak seperti tadi di Pinus itu, bawahnya sudah ambrol.
Udah longsor juga.
Nah, ini kemungkinan juga seperti ini.
Nah, kemudian juga secara kalau curah hujan juga masih tinggi.
Kemungkinan di sepanjang jalan ini juga longsor.
Nanti tentunya kita melakukan pengecekan juga di bagian tebing-tebing atas untuk masalah longsor ini.
Keselamatan warga yang masih menyaksikan upaya evakuasi seperti apa?
Imbauan dari polisi?
Ya, kalau masyarakat saya minta kalau tidak ada perlu, tidak perlu ke atas.
Terus kita hanya.
Cukup sampai simpang Taman Safari saja.
Itu putar balik.
Nah, untuk warga yang tinggal memang sudah tahu jalur-jalur alternatif.
Nah, daerah-daerah bencana ini kebetulan memang sampai daerah Gunung Mas.
Yang terakhir Gunung Mas ke atas.
Nah, itu yang ininya.
Jadi jalur alternatif pun juga cuma sampai Gunung Mas saja.
bapak yang terus lepon oleh kepala kepulauan sementara tni sejauh ini seperti apa pak
Sampai malam hari.
Ya, utamanya kita nanti akan menggerakkan unsur Babinsa, Babin Kamtibmas untuk
Karena kita rawan takutnya hujan ini terus longsor di mana-mana ada.
Jadi warga masyarakat juga tolong juga jangan tidur terlalu lelap, bergantian.
Terus melihat terutama tebing-tebing ini diantisipasi.
Kalau ada retakan-retakan tanah segera laporan.
Nah, ini yang kerawanan.
Karena juga banyak sekali ada retakan tanah yang masuk air, rawan longsor ini.
Korban sendiri saya mau menghadap lagi.
Update lagi, Pak.
Tadi kan ada 6 korban ya, 4 orang selamat.
Orang sementara selamat.
Yaitu satu di daerah Pinus.
Itu dibawa ke RSUD Ciawi.
Yang 5 itu ditemukan di Attahun.
Dua meninggal dunia dibawa ke RSUD Cimacan.
Karena nggak bisa ke bawah.
Karena ada dua lokasi tadi itu tidak bisa tembus.
Sampai sekarang juga Riung Gunung belum bisa ditembus.
Yang dua orang meninggal itu wisatawan atau warga di sini, Pak?
Kita identifikasi nanti kita lihat nomornya. Baik.
Terima kasih Pak Danrem Surya Kencana, Kolonel Infanteri Hasan dan juga Pak Kapolres Bogor.
AKBP Muhammad Adi MDiki.
Oke, terakhir Pak Danrem, himbauan untuk masyarakat.
Himbauan kami kepada masyarakat.
Karena ini masih ke dalam kondisi yang mungkin akan meningkat lagi eskalasinya, mungkin longsor tidak tahu kapan.
terima kasih pak
Kami himbau masyarakat yang mungkin khususnya yang punya warung-warung di pinggir jalan itu loh.
Yang kayak tadi di Pinus tadi kan supaya mungkin segera untuk minggir dari pinggir jalan.
Karena ini kelabilannya kita masih coba cek lagi, masih meningkat lagi.
Ada kemungkinan lagi untuk longsor lagi seperti itu.
Terima kasih Pak Kolonel Infanteri Hasan bersama CNN Indonesia dan juga Kapolres Bogor AKBP Andi M. Diki.
Sejauh ini informasi yang kami bisa update di lokasi tempat longsor yang terjadi di Kabupaten Cisarua Bogor.
Tempat lokasi yang saya laporkan saat ini merupakan titik paling parah setelah Masjid At-Ta'awun, Desa Tugu Selatan.
Desa Riung Gunung ini merupakan titik terparah dan masih informasinya dua motor yang masih berada di sekitar timbunan longsor ini.
Diinformasikan juga ada 4 orang yang informasinya masih tertimbun.
Dan kita masih menantikan bagaimana upaya proses evakuasi dari pihak kepolisian, TNI, dan juga sejumlah relawan di sini.
Dan untuk review kembali ada 4 orang yang selamat dari 6, 2 orang meninggal dunia.
Dan korban yang luka atau korban yang selamat ini masih dilakukan upaya perawatan intensif di Rumah Sakit Cimacan.
Dan dua orang yang meninggal dunia ini masih belum diketahui identitasnya siapa dan apakah mereka ini wisatawan atau warga yang berada di Cisarua Bogor ini.
Heranov, bagaimana dengan infrastruktur di kawasan tempat Anda menyampaikan informasi ini?
Sempat disampaikan juga ada tiang listrik yang roboh, apakah instalasi listrik masih berjalan atau sudah diputus?
Berada di Desa Riung Gunung ini bisa tampak di layar kaca saat ini memang kontur tanahnya memang sangat landai.
Dan jika diperhatikan memang di sekitar jalan ini terdapat banyak.

terlihat sangat terlihat
Sehingga jika dilewati oleh para pengendara, wisatawan ataupun desa di sini memang sangat rawan untuk dilewati.
Dan untuk upaya sejauh ini kita lihat memang alat berat sudah cukup untuk melakukan proses evakuasi pembersihan dari sisa-sisa longsor yang berada di sini.
Selain Riung Gunung ini, Elvira, juga seperti yang dinyatakan oleh Kolonel Infantri Hasan selaku dan Rem Surya Kencana dan juga Kapolres Bogor.
AKBP Andi Mdiki.
Mereka menyatakan bahwa Masjid At-Ta'awun di sana infrastrukturnya juga sama dengan Desa Riung Gunung ini.
Sangat landai dan juga rawan untuk dilewati karena memang banyak perbukitan di sini.
Dan kontur tanah yang memang cukup curam di sini dan juga bisa dilihat timbunan tanah cukup banyak di sini.
Sehingga upaya proses evakuasi untuk pembersihan masih terus dilakukan oleh pihak kepolisian, TNI, dan juga sejumlah relawan.
Dan seperti yang dihimbau dari Danrem Surya Kencana tadi, AKB Kolonel Infantri Hasan menyatakan bahwa untuk warga masyarakat yang berjualan ataupun pedagang kaki lima yang berada di sekitar Pinus Cisarua Bogor ini atau lokasi Pinus.
Seperti yang dinyatakan oleh Danrem tadi bahwa untuk menutup aktivitas berdagang mereka, bagi Anda yang berdagang di sekitar Cisarua Bogor atau tepatnya di bawah sekitar Masjid At-Ta'awun.
Dan juga Desa Riung Gunung untuk tetap berhati-hati dan menutup dagangan Anda terlebih dahulu agar bisa tetap menjaga keselamatan.
Karena memang, Elvira, jika diperhatikan kabut yang tebal ini, asap yang kabut tebal ini membuat jarak pandang penglihatan kita cukup terbatas di sini.
Dan jika kita rasakan juga di sini hujan yang masih mengguyur.
Ada hujan ringan dan tadi juga sempat hujan deras melanda sekitar Desa Riung Gunung dan juga Masjid At-Ta'awun di Desa Tugu Selatan.
Heranov, seperti tadi yang Anda sampaikan, sudah ada himbauan dari Danrem dan juga dari Kapolres.
Tapi pantauannya warga di sekitar kawasan titik longsor masih tetap beraktivitas seperti biasa atau sudah ada beberapa orang yang berinisiatif untuk menghindari lokasi longsor?
Memindahkan harta benda mereka jika memang rumah mereka berdekatan dengan lokasi longsor ini?
Ya, jika saya perhatikan dari perjalanan saya menuju ke titik lokasi ini, tentunya tadi saya melewati Gadog, kemudian Taman Safari dan juga sekitar Ciberem.
Itu masih banyak warga yang melakukan aktivitas seperti biasa.
Tepatnya di beberapa pasar dan juga pedagang kaki lima yang masih berdagang untuk menjual dagangannya.
Untuk itu memang ditegaskan kepada mereka, Elvira, untuk dihimbau.
Agar berhati-hati dan terlebih dahulu untuk menutup dagangan karena memang kondisi curah hujan yang cukup tinggi di kawasan Cisarua Bogor ini membuat peristiwa yang terjadi pada pagi hari tadi menimpa di beberapa titik.
Ada 4 titik di Cisarua Bogor, di salah satunya ada di Masjid Ataun, di Desa Tugu Selatan dan juga Riung Gunung.
Tepat kami melaporkan saat ini.
Dan kami perhatikan juga dari perjalanan dari Gadog, kemudian Taman Safari, Ciberem, dan juga Gunung Agung.
Sampailah kami di Riung Gunung ini.
Tentunya warga ini masih beraktivitas seperti biasa.
Kami menghimbau sekali lagi seperti yang dinyatakan oleh Danrem dan juga Kapolres Bogor untuk tetap berhati-hati bagi Anda warga Cisarua Bogor. Elvira.
Hati-hati dan waspada. Terima kasih.
Heranov, informasi langsung dari kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.